Warnonya udah pergi. Buka.
Pisang goreng bakal lu udah dibawa sama laki lu keluar. Laki.
Laki, laki nggak jelas.
Mas Bos. Eh, ini dia orangnya. Eh, mana jamu pesanan gue? Iya, Bos. Maaf, Ricardo.
Lu gimana sih? Hah? Iya, maaf bos. Namanya orang lupa kagak inget. Kalau nggak ada jam itu, terus.
Kok? Gimana dengan malam pertama gua dong? Ah, nggak jos ini. Maaf, Bos. Ah, lu memang nggak bisa diandalin. Udah pulang sana.
Bos nyonya buat nemenin Mas Bos di sini.
Eh, lu nggak ngeliat apa? Rumah sempit kayak rumah kayak gini. Lu mau tidur di mana? Udah pulang.
Ya udah kalau gitu saya pamit. Misi, Bos. Misi, Bos.
Sih, Boy.
Duh, mau.
kursi keras lagi ya
Gimana ya?
Anak.
Kursi keras lagi.
Bye.
Cil, buka pintunya. Nih Ibu bikin pisang goreng bakal lu. Buka.
Bukakan pintunya dulu, Dek.
Abang mau masuk.
Kita ini kan udah suami istri ya.
Ya kan, Tan?
Untung kita nggak jadi pulang. Sil, buka pintunya.
Jadi ada bahan gosip buat besok sama ibu-ibu arisan.
Ada untungnya juga ya.
Kita bantuin di sini.
Ini kan pisang goreng kesukaan lu, Cil.
Suruh pergi dulu Warnonya.
Abang cuma pengen masuk kok, Dek.
Aduh, berisik, berisik, berisik.
Enak aja pintu orang mau didobrak.
Mendingan kalau kata gue.
Lu nunggu di luar aja.
Terima kasih, Tanski.
Apaan lagi tuh Tanski?
Tanski itu panggilan sayang untuk tante-tante.
Cil, buka pintunya.
Warnonya udah pergi.
Pisang goreng bakal lu udah dibawa sama laki lu keluar.
Bagus nih bahannya.
Pegang.
Kamu kan baru makan.
Pisang goreng berminyak ini.
Nggak boleh berminyak kalau jok mah.
Lagian motor baru kenapa mesti dicuci sih, Om?
Nanti dikasih sampo.
Mau sekalian difotoin nggak, Om?
Kamu memang menantu yang hebat.
Nah, gitu bagus, Om.
Sekarang kayak ngebut gitu loh, Om.
Sekarang ini Om.
Hasilnya bagus-bagus loh, Om.
Ini. Aduh, jangan pegangin saya, ini motornya, motornya, motornya.
Aduh, aduh, aduh, motornya.
Pegangin motornya lewat belakang.
Motornya jatuh, jatuh, ini motor baru. Aduh.
Motor baru didudukin orang lain.
Motor kaget ya sampai jatuh ya.
Oh, di foto buat kenang kenangan aja.
Bukan untuk dijual.
Eh, saya itu tidak habis pikir dengan bapaknya Acil itu.
Itu kalau ada pengantin yang datangnya beda orang.
Itu akan masuk penjara beserta dengan pengantar pengantinnya.
Soalnya itu termasuk melanggar hukum adat.
Hukumannya berat, coy.
Jadi gimana nih tentang Acil?
Menurut saya Acil itu hebat.
Dia mau berkorban.
Untuk bikin orang tuanya bahagia.
Menurut saya keren.
Kejebak kawin tuh gak keren.
Tepatnya dijebak kawin bapaknya sendiri.
Sama bapaknya sendiri.
Atau sama Pak Tohari?
Kok jadi bahas itu sih?
Nyelamatin Acil dari malam pertama.
Hah, saya punya ide, guys.
Bagaimana kalau kita lapor Densus 88?
Iya, kita laporkan Acil diculik teroris.
Ini ngapain motor pakai dibawa ke dalam segala?
Si Tortor mau di dalam.
Di luar takut masuk angin.
Malu buat ketemu sama orang-orang.
Bapak sengaja ngejual anaknya.
Ke Pak Tohari.
Demi punya motor.
Sama anaknya Pak Tohari.
Salahnya di mana, sok?
Bilang aja demi motor.
Kebaikan buat siapa?
Pak Tohari tidak menggagalkan pernikahan.
Terus malah menggantikannya.
Itu apa artinya?
Dua-duanya anak Pak Tohari.
Pasti keduanya anak baik.
Kalaupun Warno belum baik.
Itu mah urusan waktu.
Nantinya juga Warno baik.
Pak, si Acil dari tadi.
Kagak mau keluar dari kamarnya.
Padahal si Warno udah jadi lakinya.
Bakal jadi apaan nasib pernikahan mereka?
Anggap aja ini ujian.
Kesabaran itu pahit.
Bukan lagi ngomongin buah-buahan ya.
Helm masih di luar.
Belum dibawa masuk.